40-an hakim wilayah Mataram, Nusa Tenggara Barat.
Yakni peradilan umum, peradilan agama, dan peradilan tata usaha negara.
Terlibat dalam temu wicara bidang kebanksentralan dan sektor jasa keuangan.
Ini terkait kerjasama antara Mahkamah Agung RI.
Bank Indonesia, dan Otoritas Jasa Keuangan OJK.
Kegiatan tersebut dilaksanakan secara berkelanjutan.
Di setiap wilayah di seluruh Indonesia lebih dari 20 tahun lalu.
Untuk menyamakan persepsi para hakim.
Terutama dalam menyelesaikan sengketa terkait OJK.
Dan hal terkait kebanksentralan.
Karena sering kali keputusan Bank Indonesia dan OJK.
Menjadi objek gugatan dalam suatu perkara di pengadilan.
Memberi motivasi dan stimulus bagaimana hakim.
Dalam memahami makna gugatan terkait jasa keuangan.
Lulik juga mengatakan bahwa kegiatan tersebut
Harus dimanfaatkan para hakim untuk menyamakan persepsi.
Dalam menyelesaikan objek sengketa yang ada di pengadilan.
Terkait pemahaman lebih lanjut terhadap tugas dan fungsi OJK.
Jadi pertemuan-pertemuan ini mudah-mudahan memberikan.
Pencerahan gambaran pada hakim-hakim.
Pemahaman lebih lanjut terhadap apa tugas dan fungsi daripada OJK.
Karena dengan posisi status yang independen itu seolah-olah.
Tidak bisa dijadikan pejabat tun yang mandiri.
Dan tidak bisa diganggu oleh pihak lain.
Padahal kebijakan-kebijakan kadang-kadang merugikan.
Masyarakat atau lembaga keuangan ini.
Lembaga keuangan ini kan juga melayani masyarakat.
Manfaat pertemuan tersebut dirasakan oleh para hakim.
Yang dapat memahami dengan baik terkait kewenangan Bank Indonesia dan OJK.
Dalam mengawasi lembaga keuangan di Indonesia.
Penjelasan dari narasumber sangat membantu kami.
Artinya apakah terkait dengan apa itu secara kelembagaan.
Maupun dari segi kewenangan dari pengadilan itu sendiri.
Untuk memeriksa sengketa-sengketa yang diajukan oleh warga masyarakat.
Fitri Rahmawati, Kompas TV, Mataram, Lombok, Nusa Tenggara Barat.